Tapi kalau misalnya kita bicara soal kunjungan Raja Arab, yang menarik kan banyak hal, apalagi sambutan ataupun hidangan yang disuguhkan untuk Raja Salman dan juga rombongannya ya, Prap ya?
Apa saja makanan-makanan yang disiapkan dari kita selaku tuan rumah ya bagi Raja Arab Saudi dan juga rombongannya. Nah, kita ingin coba cari tahu nih ya dengan berbincang langsung nanti ya.
Betul, langsung berbincang di studio juga sudah hadir bersama kita semua ada Mas Bambang Sujatmiko, Presiden dan CEO PT Aerofood Indonesia.
Karena PT Aerofood ini juga yang ditunjuk, ini tunjuk langsung atau seperti apa, Mas Bambang?
Terima kasih. Sebenarnya kita ditunjuk langsung karena Saudi Arabia Airlines sudah menjadi partnership yang cukup lama.
Oke, jadi saya langsung aja Pak, makanannya itu apa saja Pak yang kemarin disediakan?
Sebetulnya makanan sudah kita bahas kemarin dengan beberapa chef dari.
Rombongan Saudi Arabia tersebut berkolaborasi dengan chef kita yang sangat handal.
Oh, jadi dari mereka juga bawa chef juga?
Mereka bawa chef dan ada beberapa item sampai 222 jenis menu yang dipilih.
Itu masaknya di mana, Pak?
Ada dua tempat masaknya, kita punya dapur yang sangat modern di bandara di Soekarno-Hatta. Di bandara.
Kita mendeliver ke Halim Perdana Kusuma.
Oh gitu. Berarti itu berapa chef yang
Yang involved di situ selain chef dari rombongan Saudi Arabia, kami menyediakan ada 150 chef yang terjun langsung.
Dan itu dibagi selama 24 jam.
Betul. Ya, ada 3 shift karena di situ ada yang di Jakarta dan juga nantinya ke Bali.
Jadi apa nih makanan Indonesia yang disajikan untuk rombongan itu apa?
Betul, memang kami menyajikan beberapa pilihan menu seperti rendang Padang.
Ada pilihan juga, ada sate dan nasi goreng tentunya karena itu khas Indonesia.
Beberapa sayur sayuran juga kami datangkan semua dari lokal.
Oh gitu. Terus yang paling jadi favorit apa?
Kan kemarin sudah dimakan tuh begitu ya, yang paling banyak jadi incaran tamu-tamu Arab itu apa?
Maaf, kalau dihidangkan itu belum.
Karena kami sebetulnya waktu rombongan datang, kami hanya mengambil beberapa equipment.
Dan nanti berangkat ke Bali.
Saat tanggal 4 itu ya saat kami menghidangkan.
Karena spesialis kami hanya makanan di pesawat.
Oh, jadi ini yang makanan di pesawat.
Yang di istana kemarin bukan?
Jadi spesialis kami adalah in flight catering untuk di pesawat.
Jadi Anda bayangkan bahwa ribuan kaki di atas permukaan laut yang kami hidangkan.
Baik dari Jakarta ke Denpasar ataupun nanti tanggal 9 sebaliknya dari Denpasar balik ke Jakarta. Ke Riyadh. Gitu.
Jadi hari ini dong ya kalau begitu ya.
Atau besok ya?
Besok ya yang akan pergi ke Bali itu ya.
Jadi mulai hari ini udah proses.
Ada ini nggak, ada yang berbeda nggak racikannya begitu supaya disesuaikan dengan lidahnya teman-teman dari Arab Saudi?
Benar, jadi begini, harus dibedakan bahwa proses makan di atas dengan di restoran tentunya sangat berbeda.
Bahwa di restoran ada istilah cook and serve.
Dimasak dan disajikan.
Tapi untuk makanan di pesawat tentunya cook and chill.
Jadi proses tersebut setelah dimasak didinginkan.
Begitu pula saat mendeliver ke pesawat, kami juga dalam kondisi dingin dengan 0 sampai 5 derajat supaya bakteri tidak hidup.
Setelah di pesawat oleh kru tersebut nanti di reheated atau dipanaskan.
Dipanaskan kembali gitu.
Jadi memang beda, sangat berbeda.
Dari chef yang dikirim dari kerajaan sendiri, apakah ada aturan-aturan atau apa ya, catatan-catatan, misalnya jangan terlalu pedas atau jangan.
Memang ada beberapa restricted istilahnya yang tidak boleh disajikan.
Tentu seperti tidak boleh terlalu asin, tidak ada pedas, sangat benar sekali karena di atas pun juga ada terpisah antara garam dan merica tersebut.
Bagus sih kalau nggak tidak pedas, soalnya cabai lagi mahal di sini.
Bagus pas banget. Harganya lagi melambung.
Ada makanan ataupun menu khusus yang diminta gak sih, di request sama?
Sebetulnya ada, tapi maaf memang off the record.
Jadi menu apa saja nanti yang akan disajikan kepada Raja Salman tersebut, beberapa item memang setelah dipilih nanti yang chef itu adalah yang kru yang di atas.
crew yang di atas
Menyajikan beberapa item yang tadi 222 jenis makanan.
Dengan 2.500.

Itu yang harus kami sajikan nanti.
dengan tujuh pesawat tersebut
Ada ini nggak standar keamanan yang harus dijaga misalnya?
Standar keamanan bahwa Aerofood ACS sudah mempunyai sertifikat ISO 22000 yang mana adalah Food Safety Management.
Itu adalah standar keamanan internasional yang kami miliki.
Maksudnya dari kerajaan sendiri begitu ada prosedur yang harus dilewati untuk bisa akhirnya.

Itu ada, sangat steril.
Jadi.
Rombongan Saudi Arabia tersebut juga involve di dalam area kitchen kami yang sangat ketat mengontrol. Termasuk yang cicip-cicip tadi, apakah ini sudah steril.
step step tersebut diikutin terus

Dari proses sejak raw material datang, penyimpanan, proses produksi sampai deliver ke pesawat.
Itu selalu.
Diawasi dengan ketat. Termasuk.
Temperatur makanan tersebut. Baik.
Ini menarik nih ya, nanti kita akan bicara juga.
Tentang hiburannya nih, hiburan yang
Diberikan kepada rombongan.
Betul, setelah jeda ya, nanti kita akan.
Dikit boleh lah ya. Tetap bersama kami di.